Kerusuhan yang menyebabkan kaburnya sekitar 200 tahanan di Rutan Sialang Bungkuk, Pekanbaru, Riau.
Diduga akibat akumulasi buruknya fasilitas di dalam penjara.
Kerentanan kerusuhan di lapas semacam ini dikhawatirkan berpotensi terus terjadi selama tidak ada perubahan sistemik.
Berikut ulasan dari produser lapangan CNN Indonesia, Nesya Megawati.
Di awal tahun 2017 ini sudah terjadi dua kali kerusuhan di dalam penjara ataupun di dalam lapas.
Pada Maret kemarin terjadi kerusuhan di Lapas kelas 2A Jambi.
Dan pada 5 Mei kemarin, sekitar 200 tahanan kabur dari rumah tahanan Sialang, Pekanbaru, Riau.
Hingga Sabtu pagi, sebanyak 171 tahanan sudah tertangkap.
Kerusuhan yang terjadi disebabkan karena akumulasi buruknya fasilitas.
Yang ada, seperti fasilitas air bersih dan juga kamar yang tidak memadai.
Hal ini disebabkan karena jumlah tahanan atau narapidana melebihi dari jumlah kapasitas yang ada.
Pemberian makanan pun tidak boleh telat semenit pun.
Karena hal-hal permasalahan yang kecil bisa menyebabkan permasalahan yang lebih besar lagi.
Selain itu, adanya provokasi diduga menjadi salah satu penyebab dari adanya kerusuhan.
Kerentanan kerusuhan semacam ini.
Dikhawatirkan berpotensi terus-menerus terjadi jika tidak ada perubahan yang sistemik.
Sipir-sipir yang mengambil keuntungan melalui pungutan liar dan masih beredarnya barang-barang terlarang.
Hanya sebagian cerita dari potret kelam dari kehidupan dari balik jeruji besi.
Rutan kelas 2B Pekanbaru berkapasitas 561 orang.
Tetapi realitasnya diisi oleh 1.870 warga binaan.
Dari 400 lebih penjara atau lapas,
Semuanya mengalami kelebihan kapasitas.
Jumlah petugas atau sipir tak sebanding.
Dari skala nasional 1 berbanding 50.
Atau satu sipir menjaga 56 napi.
Kementerian Hukum dan HAM saat ini masih mengajukan revisi PP 99 tahun 2020.
Yang memberatkan pemberian remisi terhadap napi narkoba.
Salah satu poin revisi itu.
Yakni napi narkoba bisa mendapatkan remisi jika berkelakuan baik dan telah menjalani sepertiga masa tahanan.
Tidak harus membayar denda dan tidak harus menjadi justice kolaborator.
Diharapkan dengan kemudahan pemberian remisi terhadap napi narkoba,
Bisa mengurangi jumlah hunian di lapas.
Nesya Megawati, Jakarta.